Orang bocah 5 tahun tewas terjatuh dari apartemen Sudirman Park, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Ia terjatuh di pelataran dekat kolam renang.
Bocah tersebut terjatuh dari lantai 38 apartemen Sudirman Park ke Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Ia terjatuh dari unit milik seorang warga negara asing asal Nigeria, tempat ibunya bekerja sebagai pembantu rumah tangga.
Korban ditinggal bermain di apartemen oleh ibunya yang saat itu hendak menjemput anak majikannya pulang sekolah.
Polisi yang tiba di lokasi kejadian langsung melakukan olah TKP dan identifikasi jasad korban.
Jasad korban selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk keperluan otopsi.